Inilah suasana setiap pagi di Sekolah Menengah Pertama Negeri 1 Atap 3 Mlandingan,
Situbondo, Jawa Timur. Hari ini kelas 7 hanya diisi oleh satu murid, yaitu Lailatul Sifa. Untuk
Mencapai sekolah, Iva harus berjalan kaki dari rumahnya selama lebih dari 30 menit. Namun Iva
Tetap semangat untuk menimba ilmu. Hampir setiap hari Iva belajar sendirian di dalam kelas. Tiga.
Orang murid lainnya jarang masuk sekolah karena harus membantu orang tua mereka berladang di hutan.
Enak belajar tanpa teman? Enak. Kenapa kok enak? Nggak diganggu. Ini belajarnya gimana? Belajar matematika, belajar IPS, tuh. SMPN 1 atau
3 Mlandingan hanya memiliki 12 murid, masing-masing dari kelas 7, 8,
8 dan 9, sehingga ada 4 murid di setiap kelas. Sekolah ini.
Terletak di pegunungan dan jauh dari permukiman warga. Terus rata-rata banyak yang mondok sehingga.
Yang masuk ke sini kemarin pertama satu, terus bertambah dua, terus akhirnya ya totalnya hanya empat itu.
Jumlah guru di sekolah ini hanya 3 orang. Mereka dibantu oleh 4 orang guru honorer.